Sejak tahun 2007, Tulola berkomitmen mengangkat kebudayaan Indonesia.
Melalui aksesori perhiasan tradisional yang mencerminkan keindahan Nusantara.
Apa saja tantangan dan strategi yang dilakukan Tulola dalam meraih pasar?
From the beginning, the heart of the project was to evolve the handcrafted.
Saksikan Insight with Desi Anwar.
Mengeksplorasi warisan kerajinan perhiasan Nusantara.
Sabtu 15 September jam setengah 9 malam di CNN Indonesia.